Defisit Badan Penyelenggara Jaminan Sosial Kesehatan diprediksi menembus 16 triliun rupiah tahun ini.
Oleh karena itu BPJS Kesehatan akan berupaya menghemat anggaran.
BPJS Kesehatan sedang berupaya menekan defisit anggaran yang pada 2018 diperkirakan dapat mencapai 16,5 triliun rupiah.
Lebih tinggi 6,75 triliun rupiah dibandingkan 2000.
Upaya tersebut antara lain penghentian perekrutan pegawai baru dan penerbitan 3 aturan baru pelayanan kesehatan.
Dengan aturan ini BPJS berharap dapat menghemat anggaran 364 miliar rupiah.
Ketiga peraturan baru tersebut terkait penjaminan pelayanan katarak, pelayanan persalinan, dan pelayanan rehabilitasi medis.
Aturan ini diterapkan sejak 25 Juli 2020.